Mang Diman, kok ngomongin penampilan gak boleh gitu.
Biarpun Broding itu botak, tapi dia tuh gagah.
Jadi kamu teh suka yang botak-botak?
Jadi Diman juga harus botak.
Ya bener bae.
Baik, yang bener baik, yang bener baik.
Mang Diman pasti cemburu nih.
Kesukaan kamu kan?
Kamu tau aja deh.
Makasih ya, sayang.
Lihat aja, gue akan rebut dua hal dari Haikal.
Pertama, gue harus jadi ketua klub anak jalanan.
Gue akan rebut Cindy.
Kita jadi nggak nih ke Sentul?
Kan kemarin si Rehan ngajakin kita tuh.
Ke acaranya dia.
Bener juga tuh, Boy.
Mumpung kita diundang, Boy.
Ini kesempatan lo, Boy.
Aduh, sorry ya gue sampai gak kepikiran soal hal kayak gitu.
Soalnya dari kemarin gue tuh kepikiran mau liburan.
Itu bagus banget buat anak motor kayak kita.
Emang lu kepada.
Eh, pada banyak nanya.
Udah lu mendingan makan dulu aja nih, habisin.
Biar cepet gemuk kayak gua.
Banyak yang nanya.
Gue cuma pengen tahu lo orang pada ngomongin apa.
Lu aja yang rese.
Lama-lama gua kempesin juga lu pakai garpu lu.
Mau dong dikit aja kempesin. Ijo.
Jadi gini, Yang.
Gue, Baon sama si Boy sempet ketemu sama pembalap Kawasaki.
Terus dia ngajakin ke Sentul hari ini.
Buat pengetahuan pembalapan Racing Academy.
Ini enggak kesempatan ini, bukan?
Wah, mantep tuh.
Yaudah yuk kita ke sana yuk.
Kita semua memang harus ke sana.
Aduh.
Minum dong, apa sih?
Kamu mah.
Oh, kena mie aja udah begitu.
Lo hubungin Mondi sama temen-temennya.
Biar mereka pada ikut.
Siap, Pak Ketua.
Maksudnya apa nih tangannya?
Pinjem handphone lu, Kal.
Handphone gue gak ada pulsanya.
Cuma sisa 3.000 buat telepon bebek gue doang.
Sekalian transferin pulsa dah tuh.
Baca gerakan lu, Yan.
Bentar, Bah, ada telepon.
Ya, angkat saja dulu.
Eh, lu ke warung dong datang ya.
kita semua nungguin lo nih
Kenapa sih Ayan?
Ah, sama aja.
Iya, si Ian.
Ah, nuhun.
Eh, nih, ini buat aku.
Air jamban.
Koneng-koneng jiga nu di jamban, Neng.
Si Ian tadi nelfon aku barusan.
Kita diajak buat ke Sentul.
Kebetulan di Sentul tuh lagi ada racing academy.
Dan kita diajak sana, diundang.
Aku ikut Abah ya.
Ya kalau kamu diundang, dia diundang.
Ya kita juga ikut juga aja.
Om Dudung ikutan ya.
Neng Raya, Om Dadang ikutan belajar ya.
Biar lebih jago bawa motornya.
Iya, mending kita semua aja berangkat.
Ih, Abah, Om.
Lah kalau ntar di sana kan ada temen Neng.
Ada anak-anak aja juga.
Terus udah si Boy juga.
Ntar malu tuh jangan.
Abah kan udah kenal namanya si Boy.
Main-main sama Abah udah kenal.
Semua abah mah gaul udah.
Ya, gak akan malu-maluin lah.
Tapi bener oge, Neng Raya.
kita ini sudah berusaha
Aki-aki euy. Hati kita teh sudah.
Tidak semudah dulu lagi.
Jadi kumaha tuh?
Kekebutan teh sieun.
Iya bener Sardung.
Kalau dipikir-pikir, Bah.
Memang ini adalah kesempatan untuk anak yang muda-muda.
Belajar, belajar, dan belajar.
Bukan hati kamu yang ciut.
Mata kamu bolor, nggak bisa ngeliat sirkuit.
Kolot atuh.
Udah tuh kalau gitu kalian pergi.
Tapi apa, Abah?
Anak mau belajar teh ya.
Si Sardung teh bukan belain saya.
Saya diserang empat ini.
Main pinter budak teh.
Sudah lah, sudah, sudah.
Kamu boleh pergi.
Tapi ingat, naik motornya sendiri-sendiri.
Beres.
Kalau gitu sekarang Neng.
Ke dalam dulu ganti baju dulu ya.
Bah, saya teh.
Ieu teh jang plat nomor.
nis naik dua belas lima
Mak.
Jual sabaraha ini?
Udah mahal-mahal, Bah.
Saya takut lupa.
Kemot.
Jagain.
Ya.
Iya, pasti itu.
jaga jarak aman
Jarak aman.
Iya, Abah, motornya aja kita pisah.

Nah, iya, jadi kumaha?
Jualna kumaha ieu teh?
oh di sini
iya sampai rumahnya
Bukan.
Aduh.
Sini aja dulu.
Sini Neng, biar.
Masukin ke dalam ya.
Ah, nggak usah, nggak usah.
Helm pakai helm.

sambil di dalem ya
Tuh bukannya bilang terima kasih.
Kasih, terima kasih.
Maaf ya, Mang Diman emang gitu.
Ini ngomong-ngomong bayarnya.
Lalu uangnya tinggal.
Tinggal uangnya tinggal 20.000.
Biarin aja tinggal 20 ribu.
Kalau nggak dibayar.
Gak usah, Neng.
Cukup sama Neng mah.
Geulis pisan namanya teh.
Pokoknya mah buat Neng mah.
oh gak bayar
Oh, nggak.
Kalau kata Bira mah.
Terima kasih banyak.
Eh, nanti dulu.
Kenal lagi ya tah.
Ding ding ding ding.
Ding ding ding ding.
Bukan atuh itu mah.
Neng itu mah.
Broding mah tuh salah.
Pokoknya begini, Neng Sri.
Kalau Neng Sri mau ke mana saja.
Saya siap mengantar.
Istri punya handphone. Mana? Aduh.
Nanti kabarin Aa ya.
Ya udah tuh.
Pulang dulu ya.
Jatuh bangun sendiri.
Jangan kapok ya.
Kalau jatuh jangan nangis ya.
Pulang dulu ya.
Kamu apa-apaan sih?
Kok ke rumah pakai dianterin preman segala?
Sembarangan kalau ngomong.
Itu bukan preman.
Itu namanya broding.
Broding itu kerjanya tukang ojek.
Alah, tukang ojek.
Masa tukang ojek pakai bawa motor gede begitu?
Itu mah modus.
Modus tahu nggak?
Hati-hati kamu dengan penampilan.
Biarpun Broding itu botak.
Tapi dia tuh gagah.

Jadi kamu teh suka yang botak-botak?
Jadi Diman juga harus botak.
Ya bener bae.
Bae, yang bener bae, yang bener bae.
Mang Diman pasti cemburu nih.
Aya nu cemburu euy.
Mang Diman cemburu sama tukang ojek.
Pasti tukang ojek teh kasepnya.
Nasib Diman mah.
Begitu crot eta ka dunia.
Naon eta juga?
Eh, balanjaannya mana?
Kita di mana sih?